Sekitar seabad lampau, sebagian suku Baduy Dalam keluar dari kampung mereka.
Dan menempati Kampung Cisaban yang terbentang di atas tanah ulayat.
Mereka beranak pinak hingga populasi terus bertambah.
Di tanah yang tak pernah bertambah luas walau sejengkal itu.
Musibah pun datang.
Selasa, 23 Mei 2017, sekitar pukul 19.30 waktu Indonesia Barat.
Kampung adat tersebut terbakar tanpa menyisakan apa-apa.
Seraya menunggu di rumah yang kini berubah menjadi tenda darurat.
Tanpa tangis, semua bekerja membangun kampung kembali.
Pada awal bulan Ramadan, kebakaran menghanguskan 84 rumah.
Setidaknya lebih dari 300 orang harus mengungsi dan tinggal di tenda darurat.
mereka membangun tenda darurat ini di pasukan yang berkumpul dengan suku
Rumah mereka yang bekas terbakar.
Tepatnya di Kampung Cisaban.
Dan kesemuanya ini merupakan warga Baduy luar.
Saya masih bisa mencium aroma abu atau bekas material yang terbakar.
Bara itu sudah tidak ada.
Tetapi bara lain yang menyala adalah semangat.
Semangat warga Baduy untuk memaknai sebuah musibah.
Dari kejauhan, kampung di atas bukit itu tampak biru.
Warga terpaksa bernaung di bawah terpal bantuan dari banyak orang.
Dan bukan lagi atap rumbia yang menjadi ciri rumah adat Baduy.
Itu penyebab kebakaran mungkin itu dari tungku.
Terus itu hanya perkiraan ya.
Karena api itu ketua.
Ketahuan udah di atas.
Terus api itu ketiup angin kencang.
Lalu menyebar ke setiap rumah.
Jadi semua warga panik.
Semua berlarian gitu ke sana kemari.
Sementara itu, di Kampung Cisaban, semua rumah ludes terbakar.
Lumbung padi atau leit.
Juga ikut hangus.
Bayangkan, 155 lumbung di Kampung Cisaban yang menjadi sumber kehidupan masyarakat Baduy.
Habis tak tersisa.
Hal ini membuat kondisi masyarakat kian terpuruk.
Apalagi saat ini Cisaban telah berkembang menjadi tiga kampung.
Udah ada kampung di sini.
Di yang sebelah.
Di sini saya tahu.
Yang udah yang menurun ke sini.
Dulu di sana.
Cuman dikit mungkin.
Yang waktu dulu mah orangnya dikit gitu.
Mungkin tempat rumahnya dikit gitu.
Tapi udah banyak anaknya.
Mungkin mudun ke sini.
Ada 65 kampung di Desa Kanekes.
Kabupaten Lebak, Banten.
Tempat suku Baduy Dalam dan Baduy Luar tinggal.
Di atas tanah ulayat seluas 5.136,8 hektare.
Dengan populasi 11.800 jiwa.
Luas tanah ulayat tidak pernah berkurang.
Masyarakat Baduy diperbolehkan memanfaatkan lahan sekitar 2.000 hektare.
Untuk bermukim serta berkebun.
Dan selebihnya untuk hutan lindung.
Adapun jumlah kampung yang dihuni warga Baduy luar.
Bisa bertambah setiap tahun.
Seiring dengan meningkatnya populasi.
Lumbung padi atau leit.
Dibangun jauh dari permukiman.
Rumah.
mudah terbakar.
Leuit.
Berimpitan dengan permukiman.
berimpitan dengan permukiman
Mungkin teman-teman.
Gitu lagi gitu, punya anak terus.
Banyak, banyak, banyak, banyak ada yang nyampe anak.
Ada yang 11 gitu.
Mungkin kan kampung banyak itu rumahnya.

Rumahnya banyak tapi masih belum punya rumah gitu, yang kepala keluarga. Gitu.
Masih nggak cukup rumah.
Mungkin kebanyakan orang di sini.
Musibah kebakaran terjadi pada bulan Kalima.
Inilah bulan baik bagi mereka untuk membangun rumah.
Menikah, dan melakukan khitanan.
Hanya berselang sepekan, warga kembali menata kehidupan dengan membangun rumah selama bulan baik.
Sebelum bikin rumah masing-masing, di sini itu ada kokolotnya.
Terus sebelum bikin rumah masing-masing, kami bikin rumah kokolot dulu.
Setelah bikin rumah kokolot.
Kami harus bikin saung lisung untuk menutup padi.
Terus setelah itu kami bisa membuat rumah masing-masing.
Berdasarkan kepercayaan, rumah kokolot harus dibangun terlebih dahulu.
Baru kemudian warga mendirikan rumah masing-masing.
Untuk itu, masyarakat mengumpulkan.
Dan menyiapkan bahan bangunan.
Agar setelah rumah Kokolot berdiri, rumah mereka bisa cepat dibangun.
Warga kampung sekitar juga turut menyumbang tenaga.
Sukarela, sukarela. Dari awal kejadian itu sampai sekarang belum berhenti itu membantu teman gitu.
Masa musim tanam ya sebagian nanam ya bergilir lah.
Soalnya itu harus dilaksanakan, ini harus juga dilaksanakan.
Bingung juga kan.
Iya bingung juga, soalnya tetangga belum punya ini, belum punya rumah.
Soalnya nggak tega kalau kampung sebelah nginep di tenda melulu.

regka beruntung berjalan

soalnya untuk masakan hal lebat di kota tapi bukan untuk para wanita juga
kami juga hibur
k sas sih harumsat
Alunan Kidung Rahayu yang dibawakan kelompok Celempung Kampung Balimbing menandakan terbitnya semangat untuk bangkit.
alunan kidung rahayu yang dibawakan kelompok celempung kampung balimbing menandakan terbitnya semangat untuk bangkit
Berarti itu kan disebutnya perupuyan ya, perupuyan. Artinya asal api itu disebutnya perupuyan.
Nah, itu biasanya ada sanksi moral lebih berat gitu sebetulnya beban moralnya, karena kan rumah yang jumlahnya 80 rumah itu terbakar oleh kelalaian si orang tersebut.
Selagi menunggu rumah Kokolot dibangun.
Tangtu Tilu Jaro Tujuh, pemuka adat Baduy Dalam dan Baduy Luar pun berembuk.
Mereka memutuskan memindahkan 27 rumah ke lokasi yang baru yang masih satu kawasan dengan Kampung Cisaban, termasuk rumah Kokolot.
Kalau untuk pembuatan kampung ya, itu Baduy Dalam tidak terlibat di dalam musyawarah itu.
Jadi kan kalau ya walaupun satu kesatuan adat atau satu komunitas sebetulnya Baduy luar dan Baduy dalam, baik itu ritualnya.
Karena kan memang Baduy Dalamnya yang menjadi pusat untuk kegiatan adat, Baduy luar ini sebagai pengikut aliran.
Di sini kan agamanya Sunda Wiwitan. Sunda Wiwitan ini induknya atau pusat kegiatan ritual adatnya adalah di Baduy Dalam.
Kalau Baduy Luar itu pengikut aliran Sunda Wiwitan ini yang berada di Baduy Luar.
Tetapi kalau terkait dengan masalah untuk pembangunan kampung itu cukup dengan musyawarah yang di Baduy Luar yang disebut Lembaga Adat Jaro 7.
Karena kan disebutkan tangtu tilu jaro tujuh.
Tangtu Tilu adalah Baduy Dalam, Jaro Tujuh ini lembaga Baduy Luar yang ada di Baduy Luar.
Bangunan rumah atau pembuatan kampung.
Itu cukup dengan musyawarah lembaga adat Jaruh Tujuh gitu, yang ada di Baduy Luar.
Ya, walaupun ada izin, tetap ada izin dari Baduy Dalam.
Tapi tidak secara langsung diputuskan langsung oleh Baduy Dalam gitu.
Atau tidak secara langsung diputuskan oleh Puun.
Tetapi Puun itu hanya memberikan izin.
Keputusannya ada di lembaga Jarod.
pembuatan rumah atau pembuatan kampung
pembuatan rumah atau pembuatan kampung
Padi juga menjadi identitas masyarakat Baduy.
pembuatan rumah atau pembuatan kampung
Saat musim tanam tiba, kegiatan mendirikan rumah harus dihentikan.
Sebab padi dibutuhkan untuk hajatan ketika rumah usai dibangun.
Padi yang sudah dipanen akan dipindahkan ke lei sebagai persembahan kepada Dewi Sri.
Namun saat ini, bagaimana bisa menanam padi?
Jika semua telah habis.
Harta benda, termasuk benih padi, sudah tidak ada lagi.
Nanam padi, itu kemungkinan minjem.
Yang minjem yang kampung sono, yang minjem kampung sini gitu, kemungkinan gitu.
Kalau minjem satu itu dipulangin satu, yang lebihnya punya saya gitu kalau saya minjem.
Kalau padi.
Semuanya itu nggak seperti padi sawah.
Terus diambil dari humanya itu langsung diikat segini-segini.
Sekarang udah dapat bantuan aja gitu.
Tapi nanti makamana aja dah gitu.
Yang kuli, kayak yang biasa yang tadi dagang, yang dagang gitu.
Untuk kebutuhan warga, keluarga masing-masing gitu.
Tapi kalau di sini ngahuma harus gitu.
Biarpun di sini sibuk, nggak punya rumah, nggak punya apa-apa, itu harus nanam padi.
Orang Baduy itu kemungkinan itu harus punya padi.
Udah kampung beres itu mungkin ada kalau di sini.
Yang menyelamatkan rumah itu harus punya padi sendiri. Gitu.
Biarpun rumah nggak beres itu harus itu.
Kalau udah nanam itu bangun rumah lagi.
Pada saat bersamaan.
Hajat besar dilakukan di kampung lain sebagai pertanda musim panen sudah usai.
Mereka menggelar syukuran atas anugerah Sang Pencipta karena panen berlimpah.
Leuit pun kembali penuh.
apakah pakai goreng nursery dengan rumah
Kepada semua warga kampung untuk dinikmati bersama sebagai.
Ketika musim panen telah berakhir.
Sekarang ini sedang ada acara namanya acara adat Ngadaukeun Indung.
Jadi Ngadaukeun itu acara penutupan nanam padi.
Jadi sekarang ini adalah acara terakhir gitu.
Setelah ada beberapa runtutan acara dari nanam sampai sekarang.
Itu yang sekarang namanya Ngadawukeun Indung.
Jadi Ngadaukeun Indung itu.
Membawa padi indung dari rumah ditaruh di dalam leuit.
Jadi kita titipkan kepada Dewi Sri.
Kita setorkan bahwa kita sudah selesai menanam padi.
Dan sekarang saatnya kita menyimpan di dalam lumbung.
Leit merupakan pusat kehidupan warga kampung.
Dahulu, leuit digunakan sebagai penyimpan.
Cadangan pangan apabila terjadi kekeringan dan musibah.
Tradisi menyimpan padi di leit.
Memasak dan membagikan nasi kepada tetangga juga menjadi ritual penting.
Hingga kini, masyarakat Baduy masih menanam padi huma.
Dan menjadikannya kegiatan utama sekaligus identitas Urang Kanekes.
Padi huma itu kalau di sini kan beda, bukan padi sawah ya.
Padi gogo yang gede namanya kalau di sini padi huma.
Padi huma itu bisa dikatakan sangat sangat identik dengan cara kita menyembah Tuhan.
Soalnya dengan menanam padi, di situ kita ada beberapa ritual.
Selama dari menanam sampai panen itu ada beberapa kali ritual untuk menyembah Tuhan.
Apa aja itu udah harus pakai.
Rehuma gitu maupun.
Itu acara.
Pahit, mau acara manis.
Jadi Padihuma itu ibaratnya.
Simbol dari suku Baduy. Bagi saya pribadi sih adat nomor satu ya.
Jadi biar bagaimana.

Sangat penting.
Jadi cara kita menyeimbangkan antara pendidikan dan adat itu, kita secara pelan-pelan belajar, tidak secara formal, tapi paling tidak kita belajar baca tulis.
Setiap ada pengunjung kita mau belajar, soalnya semua orang itu adalah guru.
Jadi kalau cara kita menyeimbangkan antara pendidikan dan adat jelas lebih ke adat kalau harus memilih kan.
Soalnya kan kita tinggal di adat. Tapi sisi lain kita juga mempelajari ilmu ilmu pendidikan juga.
Jadi cara menyeimbangkannya itu dengan cara secara pelan-pelan gitu, tidak secara formal.
Sekolah formal hingga saat ini masih dilarang oleh adat.
Namun, keinginan anak-anak bersekolah tampak mulai muncul.
Sejak kecil, ia sudah tertarik belajar di bangku sekolah setelah kerap berinteraksi dengan orang luar.
Pemuda Baduy itu kini hidup di dua dunia, yakni dunia modern dan dunia Urang Kanekes.
Mulyono tidak pernah mengenyam pendidikan formal.
Namun, ia lulus.
Dalam ujian kesetaraan.
Ada beberapa cara yang dilakukan agar adat tidak luntur, tetapi pengetahuan bisa didapat.
Mereka tidak pergi ke sekolah formal, tetapi mulai belajar baca tulis, berhitung, dan berbahasa.
Warga mencoba mengatasi ketertinggalan dengan mengikuti ujian kesetaraan.
Si yang sekarang masuk di pendidikan non formal nanti akan punya anak.
Pasti ada pemikiran ingin itu.
Tapi kalau sama adat kan tetap nggak boleh.
Tetapi nanti kalau dibangun dari bawah, dari bawah, dari bawah, pasti kan ada keinginan.
Nah, dari situ mungkin artinya bukan artinya meringankan sanksi, tetapi mungkin dibangun dari bawah bahwa pendidikan itu penting.
Hanya seperti itu mungkin yang akan terjadi.
Itu salah satunya.
Kalau tanpa bukti mungkin susah.
Secara musyawarah nggak mungkin.
Nggak mungkin, malah jadi kena sanksi.
Harus masuk dari dalam.
Urang Kaneges adalah warga negara Indonesia.
Warga pun masih terus berjuang memperkenalkan keyakinan yang menjadi pedoman hidup selama seabad terakhir.
Adat yang mengikat, yang berpengaruh pada tutur dan perilaku, serta memberi kelonggaran dengan cara berembuk, mengatur semua sendi kehidupan orang Kanekes.
Upaya yang dilakukan kala menghadapi dan memaknai musibah yang datang menegaskan identitas suku Baduy yang menyukai gotong royong.
Dan mementingkan musyawarah.